Terima kasih Anda masih di Gelar Perkara.
Polisi menggerebek arena judi sabung ayam di Situbondo, Jawa Timur.
Empat orang yang diduga penjudi ditangkap saat hendak melarikan diri.
Polisi menutup galangan tempat tarung ayam dan juga menyita 7 ekor ayam.
Anggota Samapta Polres Situbondo menggerebek arena judi sabung ayam di pekarangan rumah di Desa Taman, Kecamatan Panji, Kabupaten Situbondo, Jawa Timur.
Empat orang diduga penjudi ditangkap di arena judi sabung ayam.
Mereka sempat melarikan diri saat polisi tiba, tapi polisi berhasil mengejar dan menangkapnya.
Penggerebekan ini atas laporan warga yang resah.
Akan adanya judi sabung ayam yang digelar di pekarangan belakang rumah warga.
Dari puluhan penjudi, 4 orang ditangkap.
Selain penjudi, barang bukti 7 ekor ayam dan galangan tempat tarung.
Serta beberapa alat perjudian dan sejumlah motor yang diduga milik penjudi disita polisi.
Kita berhasil mengamankan 4 orang yang berada di lokasi yang diduga perjudian sambung ayam tersebut.
Kemudian kita amankan ke Bapak Kapolres.
Dan juga berhasil juga mengamankan.
Barang bukti judi sambung ayam berupa ayam 7 ekor dan beberapa kendaraan sepeda motor milik para pelaku perjudian yang kabur.
Praktik operasi penyakit masyarakat selama bulan Ramadan terus diperketat dan menjadi incaran anggota Samapta Polres Situbondo.
Selanjutnya sebagai efek jera, para penjudi akan ditindak tegas sesuai dengan hukum yang berlaku.